Gue pengen minta janda kembang inceran gue biar naksir berat sama gue.
Dasar lo, kalau gue pengen jadi bandar judi.